Minggu pagi, jajaran direksi PT LRT Jakarta meresmikan operasional Light Rail Transit secara komersial.
Ada 6 stasiun yang dilewati, yaitu Stasiun Velodrome, Stasiun Boulevard Utara, Boulevard Selatan, Stasiun Pulau Mas, Stasiun Equestrian, dan Stasiun Pegangsaan 2.
Penumpang dapat menggunakan kartu elektronik atau membeli kartu tiket perjalanan yang disebut single journey trip.
Selain tarif tiket perjalanan, terdapat biaya deposit Rp15.000 yang bisa dikembalikan setelah pelanggan keluar dari peron kereta.
Di hari pertama penerapan tarif LRT Jakarta ini sudah dipenuhi penumpang dan dengan Rp5.000 Anda dapat menikmati perjalanan sekitar 5,8 km mulai dari stasiun ujung yaitu Pegangsaan 2 sampai dengan stasiun Velodrome.
Sedangkan untuk jarak tempuh dari stasiun paling ujung ke ujung ini adalah 13 menit.
Penumpang menyambut positif adanya penerapan tarif.
Pada LRT Jakarta. Namun masih ada beberapa orang yang belum mengetahui adanya penerapan tarif.
Saya nggak tahu kalau ada pemblokiran.
Saya pas itu dikasih tahu sama security kalau hari ini ada pemberlakuan tarif baru.
Wah, itu sih biasa ya.
Kalau dulu memang waktu masih baru uji coba gratis.
Kalau sekarang saya kira wajar lah.
Iya, udah sesuai.
Walaupun jaraknya juga masih singkat, tapi kan nanti juga bakal ekspansi lagi.
Jalur lagi. Mudah-mudahan sih bisa disegerakan.
Penerapan tarif pada LRT Jakarta ini akan mendorong pembangunan LRT fase kedua.
Yaitu jalur yang mengarah ke Jakarta International Stadium dan Manggarai pada 2020 mendatang.
Supaya aksesibilitinya bisa mudah ke sana.
Tentunya akan simultan dengan arah ke Manggarai.
Sehingga nanti pelanggan, karena Manggarai merupakan hub.
Hub pelanggan-pelanggan baik dari KCI dan lain sebagainya.
Itu bisa bergabung di Manggarai untuk meneruskan perjalanan dengan LRT.
Penumpang dapat menggunakan LRT mulai pukul 5.30 pagi hingga 11 malam setiap harinya.
Selama uji publik, LRT telah digunakan oleh lebih dari 1 juta pelanggan atau sekitar 6.500 penumpang per hari.
Nantinya LRT Jakarta menargetkan ada sebanyak 14.000 penumpang setiap harinya. Gita Gowinda.